Yang menampilkan kreativitas pelaku industri seni yang dipadukan dengan budaya pop.
Dan beginilah sajian persembahan dari Solo.
Yang menampilkan kolaborasi seni dan budaya tradisional dengan yang modern.
Di Pendopo Ageng Pura Mangkunegaran Minggu malam.
Konser seni budaya ini dibuka dengan tari gambyong yang dimainkan oleh sejumlah penari wanita.
Kemudian dilanjut tarian Gatot Kaca berjudul Dadungawo.
Para tamu undangan yang datang mengenakan baju adat Jawa pun dibuat.
Takjub oleh sajian tari tradisional ini.
Apalagi ditampilkan oleh para penari dari Pura Mangkunegara.
Sembari menyantap hidangan khas Pura Mangkunegaran,
Serta mendengarkan lantunan suara merdu dari Fabio Asher.
Tamu undangan juga disuguhi pagelaran busana batik hasil karya desainer fashion nasional.
Memadukan batik dengan motif modern.
Peragaan busana ini diperagakan oleh sejumlah model ternama.
Setelah itu, giliran grup boyband K-pop Zodiac.
Melantunkan satu lagu miliknya.
Meskipun hanya satu lagu, ketiga personel ini mendapat sambutan meriah dari kaum milenial.
Yang malam itu juga hadir.
Nah, sebagai sajian utama adalah pertunjukan akulturasi budaya seni tari dan musik.
Oleh tim Ecos Dance Company yang dikomandani oleh Eko Supriyanto.
Yang juga berkolaborasi dengan sejumlah penyanyi.
Eko menambahkan gerakan tari dan lagu dalam garapannya ini.
Mengambil latar belakang alur cerita kisah pertemuan Raden Mas Said.
Atau pendiri Puro Mangkunegaran yang bergelar KGPAA Mangkunegara I.
Dengan seorang perempuan desa bernama Rubiah.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Bandoro Raden Ayu.
Untuk mengabarkan hal itu, Anggun C. Sasmi dan Waljinah melantunkan lagu kisah romantis.
Seperti kisah dalam cerita Raden Mas Said dan Rubiah.
Dan saat bernyanyi inilah sejumlah penari mendampingi.
Untuk memberikan visual gerak dari lagu tersebut.
Menurut Kiki Hapsari,
Country of Sea Indonesia, penting sekali melestarikan seni budaya.
Dan mengembangkannya agar tidak punah.
Bahkan Shopee saat ini telah bekerja sama dengan pelaku UMKM.
Untuk menjadi pendukung bisnis fashion batik.
Di dalam pagelaran busana ini, Kiki pun melibatkan model yang juga juri.
Asia's Next Top Model, yaitu Kimi Jayanti.
Serta beberapa model lainnya yang nampak apik.
Membawakan mahakarya terbaik dari Danar Hadi.
Batik Walang Keke, Ansu, dan Surya Abdul.
Semua itu dilakukan agar seni budaya tradisional Nusantara.
Tetap terus ada dan diminati semua kalangan dan usia.
Untuk lebih melestarikan budaya-budaya sih sebenarnya.
Kebetulan kita di Solo ini kan banyak kerjasama.
Jadi sekalian mau boosting tentang budayanya Solo.
Sangat penting, sangat penting karena kan sekarang kebaya batik sudah sampai di luar negeri.
Kemarin juga kita banyak melihat fashion.
Fashion show yang ada di Paris, di New York.
Fashion Week juga itu mewakilkan budaya kita untuk kebaya dan fashion.
Sementara Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka yang datang menyaksikan
Bersama istri dan kedua anaknya mengaku kagum.
Dengan pertunjukan persembahan dari Solo.
Ia berharap akan muncul lagi kreativitas dalam kolaborasi.
Antara seni tradisional dengan modern.
Dalam rangka melestarikan seni budaya tradisional.
Satu, kita pengen menunjukkan.
Bahwa Mangkunegaran itu capable untuk menyelenggarakan event sekelas ini.
Ada diva sekelas Mbak Anggun.
Ada juga senior maestro sekelas Bu Waljinah.
Untuk Gen Z juga kita datangkan Zodiac.
Ada Mas Eko PC, semuanya.
Bahkan tadi Gusti Suro ikut menari.
Jadi hari ini event yang luar biasa sekali.
Gibran menambahkan acara ini dikemas untuk menggambarkan semangat kota Solo.
Sebagai kota budaya yang mampu menjaga harmoni dengan modernisasi secara berkelanjutan.
Yang digambarkan dalam kolaborasi penampilan seni budaya, lagu, hingga karya busana.
Yang menginspirasi para pelaku seni dan industri kreatif.
Acara ini sendiri merupakan hasil kolaborasi Pemkot Solo, Puro Mangkunegaran,
Dengan Shopee Indonesia.
Shopee merupakan platform e-commerce terkemuka di Asia Tenggara dan Taiwan.
Shopee mampu menghadirkan ekosistem digital yang inklusif dan berkelanjutan.
Dengan misi mendukung bisnis melakukan transformasi digital.
Dan meningkatkan cakupan online mereka.
Membantu lebih banyak orang mengakses dan memanfaatkan layanan digital.
Serta memberdayakan komunitas lokal.
Shopee juga merupakan kontributor utama ekonomi digital di Asia Tenggara dan Taiwan.
Dengan komitmen kuat membantu mitra brand dan pengusaha lokal.
Agar sukses dalam perdagangan online.
Shopee adalah bagian dari Sea Limited.
Perusahaan konsumen global terkemuka berbasis internet.